Nyai Ratu tidak tahu seberapa besar kekuatan anak-anak Subang Larang.
Kalau mereka sudah bersatu.
Apa yang kukatakan ini adalah untuk keselamatan Gusti Prabu Surawisesa.
Dikatakan oleh dia yang pernah mengkhianati rajanya sendiri.
Aku sama sekali tidak melihat.
Lawung Seta bersama beberapa prajurit lainnya.
Melanjutkan pencarian mencari Kian Santang, Gusti Prabu.
Semakin sering kita mencari.
Akan semakin mudah kita mendapatkan buruan kita.
Maaf, Gusti Prabu.
Apa tidak lebih baik?
Gusti Prabu mengangkat beberapa pegawai lagi.
Karena melihat situasi seperti ini.
mengangkat beberapa pegawai
Aku harus menambah punggawa di istana Pajajaran.
Nyai meremehkan kemampuanku dan Lawung Seta.
Kemampuanku dan Lawung Seta lebih 100 kali lipat dari dirimu.
Nyai Ratu tidak tahu seberapa besar kekuatan anak-anak Subang Larang.
Kalau mereka sudah bersatu.
Apa yang kukatakan ini adalah untuk keselamatan Gusti Prabu Surawisesa.
Dikatakan oleh dia yang pernah mengkhianati rajanya sendiri.

Aku
Meninggalkan kerajaannya saat kerajaan membutuhkannya.
Aku sudah meminta ampun pada Gusti Prabu Surawisesa.
Dan Gusti Prabu Surawisesa.
Dengan berbesar hati.
Sudah memaafkan aku.
Aku mengatakan ini.
Karena aku tidak yakin.
bahwa gusti prabu surawi sesa
Dengan kemampuan kanuragan.
Kau sudah menghinaku.
Aku bisa saja memisahkan mereka.
Tapi aku penasaran siapa yang lebih baik.
Di antara dua punggawaku.
Aku belum pernah sempat membandingkan.
Biarlah mereka beradu jurus.
Aku tidak ingin berkelahi.
Kalau aku bisa menyingkirkan orang ini.
Lebih dulu dari istana.
Tenaga dalamku sudah lebih pulih.
Dari saat penangkapan dulu.
Kalau saat itu saja aku bisa menahan.
Pukulan Ratu Laut.
Aku lebih bisa mengalahkannya.
Kau
Aku
aku akan menang
Aku akan menang.
Aku.
aku akan menang
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
aku akan menang
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
aku akan menang
Aku
Aku
aku akan menang
Aku
aku akan menang
Aku.
Kami mempunyai kabar bagus untuk tuanku.
Kami menemukan tempat persembunyian Gusti Ratu Subang Larang.
Benar, tuanku.
Bahwa Gusti Ratu telah bersembunyi di dalam goa.
Yang tak jauh dari tempat ini.
Sepertinya mereka sudah siap saling bunuh. Aku.
Aku masih memerlukan.
dan idiota mereka
Setelah aku pikir-pikir.
Perkataan Nyi Rompang benar.
Aku harus menambah punggawa di istana Pajajaran.
Karena aku sangat menyadari.
Kekuatan kita tidak ada apa-apanya dibandingkan saudara-saudara Kian Santang.
Dan juga dirinya.
Tapi siapa yang bisa mengalahkan Kian Santang dan kakak-kakaknya, Prabu?
Aku tahu siapa orangnya.
Mungkin mereka tidak bisa mengalahkan Kian Santang.
Tapi mereka bisa membuat Kian Santang kewalahan.
Dengan hal itu akan lebih mudah bagi kita untuk menghabisinya.
Dan sekarang, ayo ikut aku untuk menemui mereka.
Surakerta, Paman Sancang Lodaya, aku punya penawaran menarik untuk kalian. Apakah kalian ingin bebas?
Atau ingin membusuk selamanya di sini?
Lebih baik aku membusuk di sini.
Daripada harus patuh padamu.
Apakah kalian semua lupa?
Pada sumpah-sumpah keprajuritan.
Bahwa semua prajurit.
Harus setia kepada Pajajaran.
Sampai mereka mati.
Kami tidak pernah lupa.
Bahwa kami selalu setia.
Bersumpahlah kepada raja kalian.
Rajaku adalah Gusti Prabu Siliwangi.
Ayahandaku.
Sudah memberikan tahta Pajajaran kepadaku.
Apakah kalian masih ingin menutup mata kalian?
Jika kalian menentang kepadaku.
Sama saja kalian menentang kepada Pajajaran.
Jika kalian membangkang kepada Pajajaran.
Berarti kalian membangkang kepada sumpah kalian sendiri.
Jika kalian membangkang kepada Pajajaran.
Berarti kalian membangkang kepada sumpah kalian sendiri. Bersumpahlah, kalian akan mempertahankan Pajajaran dari
Perlu mengulang sumpah keprajuritan kamu. Aku meminta.
Kalian berdua untuk bersumpah kembali. Bersumpahlah. Baiklah. Aku bersumpah agar selalu.
Setia dan rela berkorban demi Pajajaran.
Untuk selalu setia.
Kepada Pajajaran sampai mati.
Bukalah Raja Pelindung penjara ini.

Gusti Prabu.
memelihara kanta dewa
Penjara ini sudah terbuka.
Kalian boleh keluar.
Kalian berdua sudah resmi.
Menjadi punggawa istana Pajajaran.
Aku ingin mengingatkan kalian lagi.
Pada sumpah prajurit yang sudah kalian katakan.
Tugas pertama kalian.
Adalah menjaga keamanan Pajajaran.
Ada di tangan kalian berdua.
Kalian boleh pergi dari sini.
Maaf, Gusti Prabu.
Bagaimana jika keputusan Gusti kali ini salah?
Benar, Gusti Prabu.
Bagaimana kalau mereka berdua berkhianat?
Apa Gusti Prabu sudah memikirkannya matang-matang?
Aku tahu apa yang aku lakukan.
Aku sangat kenal dengan mereka berdua.
Mereka tidak suka denganku.
Tetapi mereka tidak akan berkhianat pada Pajajaran.
jangan lupa untuk berlangganan